Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Di bawah Direktorat Jenderal Sumber Daya Air.
Meninjau kesiapan infrastruktur dalam menghadapi musim penghujan.
Salah satunya Bendungan Ciawi di Bogor, Jawa Barat.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Mengebut kesiapan dry dump.
Atau bendungan kering pertama di Indonesia.
Yang berlokasi di Ciawi, Jawa Barat.
Salah satu yang dalam progres pembangunan adalah Bendungan Ciawi.
Yang dibangun sejak Desember 2000.
Bendungan Ciawi merupakan bagian dari
Rencana Induk Pengendalian Banjir Ibu Kota Jakarta.
Yang dilakukan secara bertahap.
Dan direncanakan total maksimum bisa menampung.
Nanti kalau terjadi hujan di hulu,
Itu kurang lebih
Dan kita harapkan.
Itu sudah selesai.
Berada di hulu Sungai Ciliwung.
Bendungan bertipe urugan itu mampu mereduksi.
Banjir hingga 111 meter kubik per detik.
Jadi Bendungan Ciawi ini agak berbeda.
Dengan bendungan-bendungan konvensional lainnya ya.
Jadi kalau bendungan konvensional lainnya kan.
Dia menampung air.
Kemudian air itu dimanfaatkan.
Nah, kalau di Ciawi ini.
Pada saat musim kemarau.
Ini tidak ada airnya.
Jadi dia akan terisi oleh air.
Pada saat musim penghujan aja.
Prinsip kerja bendungan kering.
Yang menelan biaya 798,7 miliar rupiah itu.
Yakni sebagai penahan kelebihan air.
Dan mengalirkannya secara terkontrol.
Di dalam perencanaan.
Kita sudah siapkan.
Terowongan ya, ke tunnel.
Kita sebut konduit gitu.
Menggantikan fungsi sungai.
Karena kita kemudian.
Membuat bendungan di atasnya.
Debit yang lewat tunnel ini.
Selain Bendungan Ciawi,
Bendungan kering lainnya di kawasan hulu.
Juga sedang dalam masa konstruksi.
Yakni Bendungan Sukamahi.
kroni satria hadir di kawasan hulu
Adiana, Bogor, Jawa Barat.